Samanhudi ditangkap Polda Jatim pada Jumat karena diduga menjadi informan pemetaan rumah dinas kepada para perampok.
Samanhudi menjalani pemeriksaan sebagai tersangka.
Lantaran diduga turut membantu lima perampok yang menyasar rumah dinas Wali Kota Blitar, Santoso, pada bulan Desember 2022 lalu.
Polisi menyebut masih mendalami dugaan balas dendam politik.
Samanhudi Anwar sempat dipenjara karena kasus suap pembangunan SD negeri dan baru bebas Oktober tahun lalu.
Saat lepas, Samanhudi pernah mengucapkan niatnya untuk membalas dendam karena dirinya merasa menjadi korban politik.
Sementara itu pada Sabtu siang, Wali Kota Blitar Santoso menyatakan tidak menyangka jika Samanhudi Anwar terlibat dalam aksi perampokan di rumah dinasnya yang menyebabkan kerugian hingga 730 juta rupiah.
Santoso menyatakan bahwa Samanhudi merupakan mantan pimpinannya sendiri.
Ketika Samanhudi masih wali kota, Santoso adalah wakilnya.

Santoso menyerahkan kasus ini ke pihak kepolisian agar terang benderang.
Ia juga mengimbau agar masyarakat Kota Blitar tidak terpengaruh dan tetap kondusif, apalagi menjelang tahun politik.
Tim Liputan CNN Indonesia.